Suruh ikan paus ini berenang belok-belok. Ya.
Itu ikan paus sama teman-temannya.
Kayaknya mereka mau bebasin teman-teman aku.
Ada gempa kali ya? Ikan itu menantang aku. Ya, oke.
Cepat, cepat.
kita udah kesan
Gimana nih? Kecebur. Ayo kita naik perahu aja. Cepat, cepat.
Buset,

Aduh, bos. Cepet, bos, cepet. Cepet, bos.
Terus.
Alamak, teman-teman, itu penjahatnya. Ayo cepat gayung bantu aku. Ya, teman-teman, cepat gayungnya. Gawat, kita pasti ditangkap lagi sama penjahat itu.
Oh, jadi mereka orang jahat?
Kalau Bang Jepri diculik, Bang Jepri nggak bisa ketemu Celeng dong.
Cepet, cepet, naik, naik.
Butet, Asep, Dayung, Dayung.
Hah, ikan paus.
Alamak, ikan paus.
Ah, ikan paus.
Aku teh tahu.
Ikan paus itu ngajak kita.
Naik ke atas punggung mereka.
Naik ke atas ikan paus.
Hah, emang ikan paus ada remnya?
Ah, nggak mungkin, Ujang.
Kalian kau ini bercanda saja.
Ah, naik punggungnya.
Nanti kita ditangkap penjahat lagi.
Tunggu, tunggu, Boni.
Lihat itu.
Pegangan. Ayo pegangan.
Lihat.
Suruh ikan paus ini berenang belok-belok. Ya.
Iya, seru. Terus, terus, terus, Ujang, terus. Belok, belok, belok, belok. Ajar, bos, ajar. Tembak. Wah, kena. Kena, bos. Kena. Rasain, bos. Tarik, bos.
Mati lu ikan.
Kalian bunuh kawan-kawan. Ayah kenapa?
Waduh, gimana nih? Kita teh nggak boleh lama-lama di sini atuh. Bisa, bisa. Bisa.
Rasain lu kedut.
Muka doang lu serem.
Atau enggak gue tangkep aja lo.
Biar warga tahu dan Centeng tahu.
Gue yang nangkap lo.
Mana anak-anaknya udah 2 hari.
Semoga gak ada apa-apa ya, Mak ya.
Aku tidak akan nangkap ikan paus lagi.
Wah, bentar lagi udah mau nyampe pantai.
Asep! Itu dia, Mak. Ujang! Asep!
Iya.
Ayo, ayo, ayo. Ayo.
Aduh aja sih kalian ini, bikin panik aja. Ujang, Ujang sama Asep. Iya.
Tora, aku teh terima kasih sama kamu.
Karena menyelamatkan kami.
Ya udah, aku pamit dulu ya.